Nah, dalam konteks apa sengketa pemilu gitu loh, seberapa besar peluangnya kalau kita bicara dalam perspektif undang undang MK sendiri misalnya?
Merujuknya apa bahwa itu akan bisa mempengaruhi putusan majelis hakim, Mbak.
Kita nggak pernah bisa punya ukuran sih ya, karena mereka nggak akan sebutkan itu.
Maksudnya mengacu kepada amikusnya Ibu Mega misalnya gitu. Mereka nggak akan sih, biasanya begitu.
Jadi satu-satunya yang bisa kita lakukan kalau mau mengukur adalah membandingkan aja.
Frasa ataupun kata yang digunakan itu sama atau tidak istilahnya dan lain sebagainya.
Konstruksinya juga boleh. Tapi menurut saya memang kita nggak pernah bisa ukur.
Tapi barangkali mereka akan mempengaruhi secara tidak langsung karena sebenarnya banyak.
Kayak kasus Haris Fatia, itu banyak sekali yang ngasih amikus. Itu juga luar biasa.
Kasus Ahok itu juga banyak yang memberikan amikus misalnya ya.
Tapi ya kita nggak bisa lacak dalam putusan.
Cuma kalau saya sih melihat paling tidak amikus itu memberikan semacam konfirmasi juga kepada hakim.
Kalau masih ada yang tadi kan Mas Budiman bikin istilah berani nggak ya, berani nggak ya.
Mungkin dia nuraninya oke, tapi berani atau enggaknya itu. Dorongan moral gitu ya.
Nah, bisa jadi dukungan dari banyak orang itu menumbuhkan keberanian.
Soalnya kasus Haris Fatia kan kita nggak ada yang nyangka mereka bakal menang, terus terang aja ya.